Pemerintah melalui keputusan Menteri PUPR telah menetapkan tarif baru untuk masing-masing ruas tol sejak 2020.
Penyesuaian tarif tersebut bersifat reguler dan telah diatur dalam peraturan yang ada.
Keenam ruas tol tersebut adalah Jakarta Outer Ring Road, Cikampek Padalarang, Padalarang Cileunyi, Semarang Seksi ABC, Palimanan Kanci, dan Surabaya Gempol.
Selain 6 ruas tol yang mengalami penyesuaian harga, terhitung 17 Januari 2021 pukul 00 juga berlaku untuk tarif tol Jakarta Cikampek 2 Elevated terintegrasi dengan Jalan Tol Cikampek yang belum dikenakan tarif sejak dioperasikan pada 15 Desember 2019 lalu.
Jadi ada 6 ruas di lingkungan Jalan Tol Jasa Marga Group yang akan melakukan.
Penyesuaian tarif secara berkala.
Kemudian setelah itu juga ada satu tarif, yaitu tarif integrasi Jakarta Cikampek Elevated dengan Jakarta Cikampek yang existing yang juga akan diberlakukan.
Tarif penyesuaian berkala, seluruhnya 7 ruas, merupakan bagian dari ruas-ruas yang telah kami terima SK penetapan tarif baru dari Menteri PUPR.
Sejak tahun 2020.
Dikutip dari cnbcindonesia.com, untuk tarif ruas tol Jakarta Outer Ring Road JOR golongan 1 naik menjadi Rp16.000 dari sebelumnya Rp15.000.
Sementara untuk tol Jakarta Cikampek golongan 1 naik dari Rp15.000 menjadi Rp20.000 imbas dari integrasi tarif tol layang elevated dan ruang existing di bawah.